Jelang diberlakukannya kesepakatan keterbukaan informasi jasa keuangan dan pajak.
Atau lebih kenal dengan singkatan AEOI mulai tahun depan.
Menteri Keuangan Sri Mulyani merilis peraturan tata cara pertukaran informasi.
Dilansir cnnindonesia.com, sebagai negara yang telah menyatakan kesediaannya ikut dalam kesepakatan tersebut.
Sri Mulyani menyatakan pemerintah harus membuka seluruh data terkait perpajakan yang dibutuhkan otoritas negara lain.
Hal ini berlaku pula bagi Indonesia jika membutuhkan informasi mengenai wajib pajak di negara lain.
Menurutnya ada empat manfaat yang bisa diperoleh Indonesia melalui kesepakatan ini.
Antara lain mencegah penghindaran pajak, pengelakan pajak, mencegah penyalahgunaan P3B.
Dan mendapatkan informasi terkait pemenuhan kewajiban perpajakan.